Ya, pulau baru tersebut bermaterial batu karang dan lumpur.
Biasanya menggunakan kulit sapi atau kulit kerbau.
Oke, berarti regulasi penting sekali nih untuk melindungi anak-anak kita di pesantren begitu ya.
Aksi Makassar maupun yang terakhir kemarin Mabes.
Brand itu harus mengerti human transformation ini loh.
Dalam konteks komunikasi publik, sengaja juga momen-momen seperti ini kan ingin ditujukan bagaimana kemudian rasa persatuan.
Bila mana Anda merasa hari ini Anda memiliki saldo utang pinjaman tanpa agunan.
Nah, saya penasaran nih, bagaimana cara mencari jutuk?
Jadi masuknya itu ke overthinking.
Ini pasca gempa dengan magnitudo 5,6 mengguncang Kabupaten Cianjur pada hari Senin 21 November 2022 yang lalu sekitar pukul 13.20 waktu Indonesia Barat.
Belut lain, Cak Salim banyak menggunakan mentega untuk menggoreng belutnya. Alhasil, belut yang
Akhirnya banyak buka jalan buat teman-teman di Kaltim. Akhirnya mereka juga pada tahu, oh ada Esa Unggul tuh gitu. You know everybody been.
Yang satu kali pengepakannya ini bisa sekitar 2 ton.
Itu sebetulnya kecoa itu banyak sekali manfaatnya di dalam ekosistem.
Selain itu, ada beberapa tindakan preventif yang bisa dilakukan untuk mencegah penipuan online ini.
Yaitu Partai Golkar, Partai Demokrat, kemudian Partai Gerindra sendiri tempat Pak Prabowo bernaung plus PAN.
Spanduk dan umbul-umbul juga harus
Menetapkan pembatalan keberangkatan jemaah haji pada penyelenggaraan ibadah haji.
Juga bagus lah ya, Bu.
apa yang kita hadapi di sini adalah kecemasan perguruan di komunitas australia
Bang Erwin, apakah betul bahwa Golkar meminta posisi 5 jatah menteri di kabinet pemerintahannya Pak Prabowo Gibran?
Ya, yang pertama tentu mulai dari pejabatnya ya, dari manusia yang ada di kampus.

Maka diperbolehkan tidak memakai masker.
Huruf ini menjadi penting, menjadi bagus.
Dan bangunan tersebut dilarang dialihkan kepada pihak lain.
Dalam waktu 2 sampai
Anggaran pendapatan dan belanja negara.
Orang Madura itu kan tersendiri lah.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Jadi kalau misalnya ada yang berpendapat kan nggak apa-apa beli tiket dengan cicilan 0%.
Ada basic agamanya, jadi lebih, insya Allah lebih komprehensif lah.
Kami yang pasti akan berlangsung tahun ini.
Sebelum meninggal dunia, Satya sempat mengeluh sesak nafas.